Masyarakat ini, Pak.
Ketegangan massa terjadi di Jembatan 4 Barelang, Batam, Kepulauan Riau pada Kamis siang.
Bentrokan terjadi saat tim terpadu bersama TNI dan polisi.
Hendak melakukan pengukuran wilayah Kampung Tua untuk mega proyek Rempang Eco City.
Petugas mendapat halangan dari warga yang melakukan pertahanan.
Tepat di depan jembatan 4 Barelang.
Rekaman amatir warga menunjukkan petugas kepolisian tampak melepaskan gas air mata.
Dan menyemprotkan air dari mobil water cannon untuk membubarkan warga.

Batam yang mengukur dan mematok lahan untuk investasi di Pulau Rempang, Batam.
Rencananya akan memindahkan ribuan rumah warga ke Sijantung.
Rencana pemindahan inilah yang memicu bentrokan karena warga merasa keberatan.
Tentunya langkah-langkah yang dilaksanakan oleh BP Batam mulai dari musyawarah.
Kemudian mempersiapkan relokasi termasuk ganti rugi terhadap masyarakat.
yang memiliki kemampuan untuk memiliki kemampuan untuk memiliki kemampuan
Lahan-lahan ataupun tanah yang ada di situ, itu sudah dilakukan.
Ironisnya, akibat gas air mata polisi, belasan siswa SMP Negeri 22 Tanjung Kertang terkena dampak.
Dan harus mendapatkan perawatan medis karena terlalu banyak menghirup gas air mata.
Bahkan seorang pelajar mengaku asap gas air mata masuk ke dalam kelas saat proses belajar mengajar berlangsung.
Tiba-tiba ya itu gas air mata udah pada masuk semua.
Jadi semuanya panik, jadi berlari ke hutan.
Masuknya ke kelas, sampai ke kelas.
Hingga Kamis sore, petugas masih mendapatkan perlawanan dari warga.
Petugas yang mulai bergerak ke arah Kecamatan Sembulang mendapat halangan dari pohon yang sengaja ditumpangkan oleh warga.
Tim Liputan CNN Indonesia, Batam, Kepulauan Riau.